Kami dari Polsek Cibubur.
Ingin mengabarkan pelaku tabrak lari anak Bapak.
Sudah kami tangkap.
Dia bernama Gunawan.
Dia sudah kami tangkap.
Atas bantuan seorang wanita bernama Tiana.
Kenapa lo di sini?
Ngerti sekarang.
Jadi lo kerja sama sama Roman.
Buat nyuruh gue ke sini.
Lo mau ngibulin gue apa lagi, penipu?
Sam, tunggu dulu dong.
Boleh lepasin tangan gue?
Gue tau lo marah sama gue.
Gue tau lo sekarang mau pergi.
Itu hak lo, Sam.
Kasih gue kesempatan buat jelasin semua.
Jelasin apa lagi?
Jelasin semua kebohongan-kebohongan lo.
Jelasin semua bualan-bualan yang keluar dari mulut lo itu. Hah?
Mau jelasin apa lagi?
Lo kerja sama sama sahabat gue, Roman.
Buat nyuruh gue ke rumah yang gue gak tahu ini rumah siapa.
Sam, ini rumah gue.
Keluar dari rumah bokap gue.
Dan mutusin untuk ngontrak di sini.
Dari awal gue juga udah gak setuju sama rencana bokap gue buat deketin gue sama lo, Sam.
Tapi setiap gue tolak,
Gue selalu dipukul.
Jadi dia selalu ngancem gue pengen nyakitin nyokap gue kalau gue gak nurutin apa mau dia.
Luka di pipi gue yang lo obatin waktu itu.
Itu karena gue gak berhasil bawa lo pulang ke rumah gue.
Makanya dia bisa sekasar itu sama gue, Sam.
Sampai akhirnya gue sama nyokap gue sadar.
Kalau kita emang harus ngambil tindakan tegas buat keluar dari rumah itu.
Dan ya, ini rumah gue.
Itu aja yang mau gue
itu yang mau gue jelasin ke lo
Maafin gue.
Maafin gue karena gue udah berprasangka buruk sama lo.
Gak akan biarin siapa pun dan apa pun.
Arin gak boleh nangis lagi.
Kami dari Polsek Cibubur ingin mengabarkan pelaku tabrak lari anak Bapak sudah kami tangkap.
Dia bernama Gunawan.
Dia sudah kami tangkap atas bantuan seorang wanita bernama.
Perasaan tadi gue denger suara motornya Roman.
Wulan, sekarang coba melangkah tanpa kruk dulu ya.
Apa? Aku udah bisa berdiri, Kak.
Yes, gue udah bisa berdiri.
Coba melangkah pelan-pelan.
Kamu gak apa-apa, nak?
Kok aku belum bisa jalan?
Untuk hari ini cukup ya.
Ya, yang penting sekarang aku udah bisa berdiri.
Terima kasih, dokter.
Makasih ya, Dok.
Dan hari ini.
Tanggal 6 yang paling sepi.
Dan gue mau ajak lo dansa.
Lu naik di kaki gue.
Bisa, itu karena terbiasa.
Inilah kisah kami yang sederhana.
Yang tidak hanya mengagungkan cinta.
Tapi juga persahabatan.
Dan upaya meraih cita-cita.
Mungkin bagimu.
Bagi kami, ini lebih indah dari.
Mungkin bagimu ini hanya baper saja.
Padahal ada perjuangan dan air mata.
Dan kami yakin semua ini tidak sia-sia.
Dan akan membentuk kami menjadi seorang manusia.